Ada beragam pilihan kendaraan untuk mudik Lebaran, bisa menggunakan mobil pribadi, sepeda motor, sekalipun tentu saja tidak disarankan ya.
Atau juga menggunakan angkutan umum seperti bus.
Bagaimana jika mudiknya menggunakan bus mewah dengan fasilitas seperti hotel berbintang?
Kami punya liputannya.
Beginilah suasana di dalam bus milik AM Trans ini.
Kenyamanan nomor satu tentunya.
Lihat saja deretan sofa empuk yang didesain khusus untuk memberi rasa nyaman bagi penumpangnya.
Sejumlah fasilitas lain seperti meja makan, tempat tidur, sampai kursi pijat pun ada.
Nah, kursi pijat ini adalah salah satu fasilitas yang ada di bus mewah ini.
Kalau ditanya soal kenyamanan, ini jauh, jauh, jauh lebih nyaman daripada bis pada umumnya.
Mudik Lebaran, macet-macetan di jalan, perjalanan panjang, itu nggak akan kerasa pastinya dengan menggunakan bis mewah ini.
Televisi dan fasilitas untuk karaoke pun tersedia.
Termasuk kulkas, microwave, dan sejumlah perangkat elektronik lain yang dibutuhkan sebuah keluarga untuk berpergian.
Oh ya, bus ini juga bisa digunakan untuk mandi loh, karena tersedia juga kamar mandi di sini.
Ada harga, ada fasilitas.
Harga sewa bus mewah ini mulai dari 7,2 juta rupiah sampai 14 juta rupiah per hari yang dibagi menjadi dua kelas, platinum dan titanium.
Ada di bis lain mungkin ada ya.
Tapi memang yang fokus kita.
Berikan di dalam kendaraan kami itu fasilitas-fasilitas yang lebih berfokus kepada personal atau bahkan lebih bicara semacam keluarga ya.
Setidaknya ada 5 bus mewah yang beroperasi saat ini.
Dan untuk Lebaran, sepertinya Anda harus booking jauh-jauh hari karena biasanya akan full book di hari H.
Ratih Asriani, Bandung.